Fraksi PD Perjuangan di DPRD DKI Jakarta berencana mengajukan hak interpelasi terhadap Gubernur Anies Baswedan.
Karena menilai sejumlah kebijakan Pemprov DKI Jakarta bertentangan dengan peraturan daerah dan juga undang-undang.
Salah satu yang dianggap bertentangan oleh fraksi PDI Perjuangan adalah penataan kawasan Tanah Abang.
Yang dinilai melanggar undang-undang lalu lintas jalan dan juga merampas hak pejalan kaki.
Selain itu, ada juga wacana untuk menghidupkan kembali becak yang juga dinilai menabrak peraturan daerah nomor 8 tahun 2007 tentang ketertiban umum.
Gubernur Anies yang ditemui seusai memberikan pengarahan di kantor MRT Kamis pagi menyatakan pihaknya sudah bekerja berdasarkan aturan.
Kebiasaan. Komentar menurut kami, kami kerjakan ini adalah untuk warga Jakarta dan kita ingin agar Jakarta itu dirasakan sebagai milik semua.
Bukan milik sebagian. Dan semua yang kita lakukan, kita rujuk semua peraturan yang ada.
Baik peraturan perundangan, baik peraturan daerah, kita akan lakukan itu. Dan kita ingin jangan sampai warga masyarakat Jakarta itu tidak dapat kesempatan yang sama.
Dan menurut saya mereka yang memikirkan orang kebanyakan harusnya malah mendukung.
Kira-kira seberapa serius DPD.
DKI Jakarta akan melakukan interpelasi dan juga seberapa serius Pemprov DKI Jakarta menanggapi rencana interpelasi ini.
Saya akan tanya ke rekan saya Nur Aspasya yang saat ini ada di kantor Gubernur DKI Jakarta.
Sisi, apa yang bisa Anda jelaskan tentang apa sahut menyaut mengenai interpelasi?
Sebenarnya seberapa serius sih apa namanya wacana penggunaan hak interpelasi ini?
Ya, selamat sore Budi.
Terkait dengan adanya pengajuan hak interpelasi.
Dari fraksi PDIP DPRD DKI Jakarta.
Tadi Anies Baswedan, Gubernur DKI Jakarta juga mengatakan silahkan saja dan sah-sah saja jika memang merasa ada kebijakan yang memang harus dijelaskan.
Tapi kembali Anies sendiri berpegangan kuat dari dua kebijakan yang dianggap kontradiksi dengan peraturan oleh DPRD.
Anies mengatakan bahwa dua kebijakan termasuk penutupan Jalan Jati Baru dan juga terkait dengan penghidupan becak kembali di ibu kota DKI Jakarta.
Hal tersebut sesuai dan diklaim.
Juga berketentuan hukum dan tidak melanggar hukum, dan ada sebuah koridor-koridor yang dianggap Anies malah ini menguntungkan sejumlah pihak.
Anies tadi menjelaskan bahwa keberpihakan kepada masyarakat kelas menengah ke bawah.
Di mana kemudian Jalan Jati Baru ini dianggap mampu menghidupkan kembali roda konsumsi produksi bagi masyarakat kelas menengah ke bawah.
Dan juga selain itu juga tidak lagi memanjakan masyarakat DKI Jakarta untuk tidak lagi menggunakan kendaraan pribadi.
Lalu bagaimana juga Anies mengatakan bahwa menghidupkan
Becak kembali di ibu kota juga sebagai salah satu cara untuk menunaikan janji kampanye mereka.
Di mana mereka mengatakan bahwa becak banyak sekali sejumlah masyarakat DKI yang kemudian mengalami pengangguran karena becak tersebut sempat dimatikan pada pemerintahan sebelumnya.
Klaim-klaim yang kemudian berasaskan keberpihakan kepada masyarakat kelas menengah ke bawah ini yang dianggap Anies menjadi salah satu landasan kuat.
Kenapa akhirnya Anies dan Sandi cukup kuat begitu atau cukup tidak tergoyangkan untuk tetap mengeksekusi kebijakan yang dianggap.
Oleh fraksi PDIP ini cukup kontradiksi dengan peraturan daerah.
Apakah dengan adanya pertentangan, kemudian wacana interpelasi, Gubernur Anies akan tetap melakukan dua hal yang kemudian banyak dikritik itu?
Seperti membiarkan para pedagang berjualan di Jalan Tanah Abang dan juga penggunaan becak.
Dan juga apakah juga sebenarnya Anies Baswedan ini atau DPRD ini seberapa serius kemudian hak interpelasi ini hanya wacana?
Atau memang sudah ada move move politik yang memang betul.
Betul terlihat dari sana, Sisi?
Ya, Budi, sejauh ini terkait dengan hak interpelasi sendiri masih dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Dan baik Anies maupun Sandi mengatakan hal tersebut sah saja lantaran mereka dari kubu oposisi yang memang berseberangan dengan pemerintah.
Dan untuk wacana tersebut memang hanya berasal dari satu fraksi dan belum terlihat ada fraksi lain yang turut serta mendukung dari wacana dari PDIP itu sendiri.
Dan selain itu juga.
Anies juga tetap mengatakan bahwa adanya dua kebijakan yang memang dianggap kontradiksi itu mereka tetap akan melihat ke depannya bagaimana.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno pernah mengatakan bahwa untuk kebijakan Tanah Abang ini memang belum bisa dicabut karena lantaran Pemprov sendiri harus melihat dalam rangka waktu 6 bulan.
Dan 6 bulan tersebut bisa disimpulkan apakah kebijakan ini sepertinya layak dilanjutkan atau malah harus diberhentikan.
Dalam rentang 6 bulan ini tersebut, Anies juga mengatakan akan ada evaluasi dalam 2 minggu ke depannya, termasuk terkait dengan wacana sejumlah para pengemudi angkot yang memang kalau kita lihat seminggu belakangan ini rutin sekali melakukan unjuk rasa ke depan gedung Balai Kota karena mereka merasa ada penurunan penghasilan hingga
Dan mereka juga meminta agar ada pembukaan kembali Jalan Jati Baru. Pemprov DKI Jakarta menyediakan sejumlah opsi, tapi yang pasti opsi tersebut ialah mengintegrasikan dengan OKO Trip ataupun kemudian menciptakan kebijakan baru terkait dengan angkot ganjil genap kebijakannya. Mungkin ini terdengar lebih rigid lagi peraturan yang akan diberlakukan oleh

Pada masyarakat kelas menengah ke bawah. Anies mengatakan bahwa dua kebijakan ini merupakan kebijakan yang kontradiksi ini dianggap menjadi salah satu cara untuk mendukung mereka merealisasikan janji kampanye mereka pada putaran Pilkada DKI Jakarta 2017 lalu. Budi. Baik, terima kasih Nur Aspasia yang melaporkan dari Balai Kota.
DKI Jakarta. Dari Balai Kota kita akan melihat bagaimana situasi dan perkembangan ekonomi dan bisnis Indonesia pada hari ini. Sudah ada rekan saya, Aldi Hawari, dengan informasi bisnis pada sore hari ini.